Sasak Panyawangan yang terletak di Desa Sukamulya, Kecamatan Tegalwaru, Kabupaten Purwakarta
Menjadi destinasi wisata alam yang banyak diburu pengunjung dari berbagai daerah.
Terbuat dari bambu sepanjang hampir 500 meter, jembatan ini menghubungkan dua gunung.
Jembatan yang satu ini kini menjadi buruan para wisatawan lokal maupun mancanegara.
Karena jembatan yang terbuat dari bambu sepanjang hampir 500 meter.
Menghubungkan dua gunung yang sangat terkenal dan fenomenal.
Yakni Gunung Parang dan Gunung Bongkok yang terletak di Desa Sukamulya, Kecamatan Tegalwaru, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Salah satu pengunjung asal Ciamis, Jawa Barat mengakui destinasi wisata alam Sasak Panyawangan.
Atau Jembatan Panyawangan menjadi objek wisata paling favorit.
Sasak ini juga cukup populer di media sosial karena keindahannya.
Dan juga berada di tengah lembah yang menghubungkan Gunung Parang dan Gunung Bongkok.
Ya bagus aja lah pemandangannya, spotnya itu.
Memanjakan mata gunung ini, Gunung Bongkok.
Salah seorang pengelola objek wisata alam Sasak Panyawangan mengatakan
Objek wisata Sasak Panyawangan mulai dibangun tahun 2013 silam.
Dan dikelola langsung oleh Paguyuban Wisata Alam Gunung Bongkok.
Untuk menambah keindahan objek wisata ini, pengelola juga menyediakan wahana wisata lainnya.
Seperti wahana pendakian gunung, kolam renang, penginapan, dan wahana flying fox.
Yang memicu adrenalin.
Di sini kita menyediakan ada trekking, pendakian, camping.
Terus jembatan buat trekking, jalan-jalan.
Buat keluarga juga ada kolam renang, ada penginapan.
Dan ini wisata adrenalin.
Pada hari libur panjang, wisatawan memadati objek wisata baru ini.
Dalam sehari, pengunjung bisa mencapai 15.000 orang.
Pengunjung sendiri tidak hanya berasal dari wisatawan lokal.
Lokasi objek wisata alam Sasak Panyawangan ini juga pernah dikunjungi oleh wisatawan mancanegara
Seperti dari Australia, Swedia, Belanda, dan Malaysia.